Diduga melakukan tindak penyelewengan dana desa, ratusan kepala desa di Situbondo diperiksa tim Kejaksaan Negeri Kamis siang.
Dalam pemeriksaan ini petugas menemukan banyak penyimpangan yang berpotensi menjadi ajang korupsi para kepala desa dan perangkatnya.
Bertempat di kantor kecamatan masing-masing wilayah, ratusan kepala desa di Situbondo ini menjalani pemeriksaan mendadak oleh petugas dari Kejaksaan Negeri Situbondo.
Satu persatu laporan pertanggungjawaban pemerintah desa tentang penggunaan anggaran dana desa termin pertama diperiksa secara mendetail oleh petugas.
Sejumlah temuan pun bermunculan dalam pemeriksaan ini, hingga membuat petugas harus menegur keras para kepala desa dan perangkatnya.
Temuan tersebut berkisar pada kegiatan penyimpangan penggunaan anggaran yang mengarah ke tindakan korupsi.
Sementara sejumlah desa yang tidak melengkapi SPJ kegiatan dana desa diberikan sanksi berupa membuat pernyataan.
Penataan dan segera melengkapi SPJ paling lambat Senin pekan depan.
Langkah pemeriksaan ini sengaja digelar kejaksaan sebagai tindak preventif agar kepala desa tidak melakukan tindakan korupsi.
Sebab ditemukan banyak penyimpangan peruntukan dana desa pada hampir semua desa.
Hari ini tadi banyak temuan terhadap kelengkapan dokumen.
Kami belum jalan secara fisik, tapi dari kelengkapan dokumen banyak sekali temuan.
Contoh banyak beberapa kegiatan yang sudah diambil uangnya.
Tapi masih belum di SPJK.
Yang kedua, banyak pajak-pajak yang belum dibayarkan.
Selain pemeriksaan pertanggungjawaban, aksi petugas kejaksaan ini juga menjadi upaya pembinaan dan penyuluhan bagi pemerintah desa.
Agar benar dalam penggunaan dana desa yang nilainya rata-rata lebih dari 1 miliar tiap desa.